Mulai Kamis 15 Juli pukul 6 pagi,
Polda Metro Jaya akan mengoperasikan 100 titik pos penyekatan.
Jumlah ini meningkat dari yang semula berjumlah 63 pos penyekatan.
Pos penyekatan tersebut di antaranya ada di 19 titik dalam kota.
Titik tol batas kota.
Titik batas kota, 29.
dua puluh sembilan titik wilayah penyangga
Dan 27 titik di ruas Jalan Sudirman Tamrin.
Pengetatan mobilitas masyarakat ini dilakukan lantaran pergerakan lalu lintas di ibu kota dan sekitarnya.
Mengalami peningkatan sekitar 10% dibandingkan pekan sebelumnya.
Di Jakarta kemarin itu penurunan mobilitasnya meningkat.
Jadi tanggal 5 Juli itu sempat kita penurunan mobilitasnya di angka 30%.
Tanggal 11 Juli itu penurunan mobilitas di bawah 20%.
Sehingga kemudian warnanya hitam.
Padahal target di PPKM Mikro ini adalah penurunan mobilitas antara 30 sampai 50%.
Pos penyekatan yang disiapkan Polda Metro Jaya akan beroperasi selama 16 jam.
Pekerja sektor kritikal dan esensial masih boleh melintas dengan membawa dokumen persyaratan.
Pada pukul 10 siang hingga 22 malam,
Pos penyekatan akan ditutup dan hanya boleh dilintasi tenaga kesehatan.
Dokter, perawat, dan ambulans.
Kemudian pada pukul 22 hingga 6 pagi tidak akan dilakukan penyekatan.
Sementara itu di sejumlah wilayah yang semula terdapat pos penyekatan.
Tapi kesadaran masyarakatnya dinilai sudah cukup tinggi.
Akan digantikan dengan sistem patroli.
Untuk memastikan pembatasan mobilitas dilaksanakan dengan baik,
Sebanyak 1.649 personel gabungan yang terdiri dari unsur kepolisian,
TNI dan Pemda akan ditempatkan di setiap titik pos penyekatan.
Dalam waktu satu shift.